Kamila nggak bisa ngebayangin selama ini Mama menderita sendirian.
Sedangkan Kamila nggak tahu apa-apa.
Mama harus sembuh ya, Ma.
Mama harus sembuh.
Mama nggak boleh ninggalin Kamila.
Karena Kamila nggak mau kehilangan Mama.
Mama harus sembuh.
Mama ada di rumah sakit.
Mama pingsan waktu pesta ulang tahunnya Kak Fadil.
Tante, jangan pulang dulu, Tante.
Tante gak kenapa-napa.
Mama udah sehat kok, Mila.
Mama jangan bangun.
Mama gak usah maksa diri.
Tolong berhenti bersandiwara, Ma.
Mila udah tahu semuanya.
Mila tahu kalau mama lagi sakit.
Dan mama harus dioperasi.
Kenapa Mama nggak pernah bilang sama Mila, Ma?
Kenapa Mama menutupinya?
Mama melakukan ini karena Mama sangat sayang sama kamu.
Mama nggak mau.
Kalau kamu tahu, kamu pasti akan cemas.
Karena masalah kamu sudah banyak, nak.
Mama gak mau menambah beban kamu, Nak.
Mama gak mau.
Masalah Mama juga masalah.
Jangan bohongin Mila soal penyakit Mama.
Mama.
Harus bilang apa pun yang terjadi.
Mama mau kan janji untuk Mila?
Besok mama kerja.
Kalau mama nggak kerja, nanti mama dipecat, nak.
Ma, udah ya, Ma.
Mama gak usah mikirin kerjaan Mama.
Pokoknya mama tenang aja.
Nanti biar Mila yang datang ke kantornya Mama.
Agar beliau ngerti kalau mama lagi sakit.
Saya sesuka hati Tante. Tapi saya tidak akan.
Dioperasi. Operasi? Tapi operasinya operasi kecil kan?
Ma, Tante Farah harus dioperasi.
Karena pendarahan di kepalanya, Ma.
Ternyata mama kamu sakitnya parah ya, Kamila.
Saya turut berempati.
Tapi bukan berarti kamu bisa memonopoli anak saya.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
Kamu itu sudah merusak acara ulang tahunnya Fadil.
Sampai-sampai Fadil nggak pulang ke rumah.
Sekarang mau kamu apa lagi sih, Kamila?
Pasti kamu mau operasi mamah kamu yang bayar Fadil.
Ma, cukup, Ma.
Mama ke sini cuma.
Mau marah-marah. Mendingan Mama pulang aja.
Kenapa sih kamu selalu menentang Mama? Mama kan hanya bicara.
Membantu biaya rumah sakit ini. Tidak sepeser pun, Tante.
Tapi kalau saya tahu ada uang yang berkurang dari rekening Fadil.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
Saya akan minta balik uang itu.
Nggak apa-apa kok, Kak Fadil.
Masalah biaya kamu tenang aja.
Aku pasti bantu kamu.
Kak Fadil nggak usah bantuin Kamila.
Kamila sekarang kan mau ke kantornya Mama.
Mendingan Kak Fadil pulang.
Udah, mending Kak Fadil pulang aja.
Kak Fadil kan juga harus siap-siap ke klinik.
Ke mana lagi dia?
Katanya dia sedang sakit, Pak.
Mau sampai kapan dia sakit?
Bilang sama pegawai baru itu.
saya tidak mendengar
Saya tidak menerima alasannya.
Dan hari ini juga dia boleh berhenti dari tempat ini.
Ibu saya benar-benar sakit, Mas.
Sedang di rumah sakit sekarang.
Dan butuh istirahat, Pak.
Ini bukan keputusan saya.
Direktur kami yang memutuskannya.
Direktur Anda benar-benar nggak punya perasaan ya, Pak.
Apa pun yang Mbak katakan tidak akan merubah keputusan ini.

d anger mbak

Kamila?

Ada apa sama ibu?
Mama sangat membutuhkan pekerjaan itu, Bu.
Mama sangat membutuhkan biaya operasi.
Berarti yang memecat mamanya Kamila itu Haris.
Selalu bersikap dingin pada karyawannya.
Ya sudah, kamu jangan sedih ya.
Soal biaya operasi mama kamu.
Biar ibu yang tanggung, ya.
Iya, jadi kamu nggak usah pusing-pusing lagi.
Ngapain sih kamu ngajak bos kamu sini lagi?
Mama kan sudah bilang sama kamu.
Mama gak suka kamu terlalu dekat sama bos kamu.
Saya nggak bisa terima kebaikan ibu.
Karena mama saya nggak mau kalau saya menerima kebaikan ibu terus.
Itu sih gampang, Kamila.
Kamu gak usah bilang kalau uang itu dari ibu.
Itu rahasia kita berdua, ya.
Ibu makasih ya, Bu.
Tolong kamu transfer uang ke rekening ibu ya.
Transfer uang, Bu.
Tumben Ibu minta ditransfer.
Ibu butuh berapa?
Uang sebanyak itu buat apa?
Sudah, kamu transfer aja. Nanti Ibu cerita di rumah.
Cepat ya kamu transfer ya.
Kasih.
Itu terlalu banyak, Bu.
Gak apa-apa, daripada kurang.
Yang penting kamu nggak cemas, ya.
Kesampean juga ya, ibu kenalan sama mama kamu.
Tapi sayangnya kok di rumah sakit.
Aku nggak mungkin minta Butini jangan jenguk Mama.
Mama gak suka aku deket sama Butini.
Kamarnya yang mana?
Yang ini, Bu.